Terjadi gempa dengan magnitudo 7,4 pada pukul 19.03 waktu Indonesia Barat.
BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami untuk wilayah Banten, Bengkulu, Jawa Barat, dan Lampung.
Gempa terasa di berbagai wilayah di Jakarta, sejumlah karyawan turun dari gedung perkantoran.
Daerah yang berpotensi tsunami antara lain Pandeglang, Lampung Barat, Bengkulu Barat, Bengkulu Selatan, Serang bagian Barat.
Kemudian kami juga akan terus memperbarui informasi gempa bumi magnitudo 7,4 yang terjadi di 147 km barat daya Sumur, Banten dengan kedalaman 10 km.
Ini adalah kedalaman yang cukup dangkal bagi gempa ini.
Sekali lagi kami sampaikan, gempa ini berpotensi tsunami.
Ada peringatan untuk wilayah, ada beberapa wilayah di sini, Pandeglang bagian selatan.
Statusnya siaga. Pandeglang, Pulau Panaitan siaga, Lampung Barat.
Kemudian Pandeglang bagian utara, yaitu di wilayah Banten, di wilayah Lebak.
Kemudian di wilayah Lampung, Pulau Tabuan juga waspada.
Kemudian Sukabumi, Ujung Genteng waspada, Tanggamus bagian timur, Lampung waspada.
Kemudian terus Bengkulu bagian selatan, Serang bagian barat, dan juga Seluma wilayah Bengkulu.
Jarak aman dari gempa.
Ke tsunami, kami masih tunggu terus perkembangan saat ini.
BMKG akan terus memperbarui informasinya terkait magnitudo.
Dan juga terkait dengan potensi tsunami, apakah masih ada atau tidak?
Kami akan masih sekali lagi ini kedalamannya.
Kedalamannya hanya 10 km, gempa terasa kuat di beberapa wilayah.
Salah satunya di Jakarta, terasa kuat sekitar 5 detik.
Kami tadi sempat merasakannya juga di studio.
Begitu juga rekan kami di Bandung yang sedang menyampaikan laporan langsung juga merasakannya.
Kemudian di Kabupaten Pandeglang terasa kuat selama 5 detik.
Masyarakat juga tampak panik.
Jarak dengan di BPBD Provinsi Banten saat ini sedang berkoordinasi dengan BPBD Kabupaten Kota.
Itu adalah beberapa informasi.
Tapi kami akan terus memberikan Anda informasi terbaru terkait gempa dan juga.